Berwisata ke Teluk Kiluan, Provinsi Lampung, jangan sampai melewatkan lokasi wisata yang satu ini.
Terbentuk alami dari peristiwa alam Laguna Gayau bisa menjadi pilihan tempat wisata di akhir pekan Anda.
Informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa. Laguna yang berada di Desa Kiluan Negeri, Kecamatan Kelumbayan, Kabupaten Tanggamus, Provinsi Lampung ini dibuka
Wisata kurang lebih sejak 3 tahun yang lalu. Perjalanan menuju Laguna Gayau harus ditempuh dengan berjalan kaki dan melewati rute yang menanjak, menurun, dan berkelok. Sekarang saya lagi perjalanan menuju Laguna Gayau, masih ada di sekitar Teluk Kiluan.
Dari pintu gerbang masuknya sampai ke lagunanya itu harus menempuh dengan jalan kaki kayak gini, kira-kira 1 kilometer.
Dan jalannya nanjak.
Tuh, Papan aja nyemangatin kamu, apalagi aku. Aku menyemangati kamu juga.
Sepanjang perjalanan kita disuguhi pemandangan cantik dari atas bukit.
Laguna terbentuk dari endapan pasir di perairan dangkal sehingga air di tengahnya terperangkap dan membentuk danau.
Nah, ini dia Laguna Gayau yang terkenal itu.
Dan waktu terbaik untuk menikmatinya supaya suasananya nggak terlalu banyak orang itu pagi banget atau sore banget kayak gini.
Jadi berasa kolam milik sendiri.
Kontur tanah sepanjang pesisir pantai yang berupa batuan karang.
Ombak yang datang juga tidak terprediksi.
Hal ini membuat pengelola kawasan wisata ini mewajibkan wisatawan ditemani oleh pemandu lokal untuk menikmati suasana laguna.
Tiket masuk ke kawasan ini seharga Rp6.000 per orang dan Rp50.000 untuk biaya pemandu.
Kesannya bagus suasananya, cuman harus hati-hati karena batunya sangat tajam.
Terus uniknya ada suasana kayak kolam renang.